pembangunan jaya pura
Kabupaten Jayapura juga membangun dua venue juga.
Ada Stadion Barnabas Yowe yang siap akan digunakan.
Tapi juga ada gelora olahraga, gelanggang olahraga.
Itu namanya Habel HMS, dan itu akan semua ada di tengah kota Sentani.
Jadi ini juga siap akan digunakan untuk kepentingan PON nanti.
Hampir semua fasilitas sudah hampir rampung dan tinggal hanya pengecekan terakhir saja.
Bahwa ini siap untuk digunakan.